Di Padang, Sumatera Barat, selain merendam permukiman,
Banjir juga menyebabkan 3 jembatan penghubung rusak.
Ya, putusnya jembatan penghubung menyebabkan 3 RT di Kecamatan Koto Tangah, Padang terisolasi.
Jembatan yang rusak adalah jembatan di kawasan Pasianantigo.
Bungus Teluk Kabung, dan Air Pacah.
Di Pasianan Tigo, akses terputus total.
Sementara di Bungus Teluk Kabung dan Air Pacah.
Satu jalur jembatan masih dapat dilalui.
Sebuah rumah warga yang berada di pinggir sungai di Kecamatan Koto Tangah,
Hanyut terbawa air.
Banjir juga menyebabkan dua orang tewas di Padang Timur dan Koto Tangah.
Tim penyelamat masih mencari korban yang terseret banjir di Padang, Sumatera Barat.
Pencarian difokuskan dengan